Makasih Bang Ojak.
Pak, Ntar kalau dapat ikan tongkol buat saya aja. Ya.
Saya mancingnya di kolam ikan, bukan di laut.
Jadi nggak mungkin dapat tongkol.
Saya juga cuma bercanda.
Bang Ojak, saya kan tetangga kamu.
Saya juga langganan ojek kamu.
Apalagi saya lebih tua dari kamu.
Jadi jangan dibercandain.
Kalau lagi marah dibercandain bagaimana?
Nasihatin aja, Pak.
Pulang sekalian mau makan siang.
Ngapain nyari ojak?
Biar sekalian ngasih.
Anggota baru Facebook.
Kamu bener-bener imut ya.
Aku kopi 21.
Wan. Apa?
21. Maksudku buatkan aku kopi 21.
Hah? 21?

Mengerti juga kau. Kopinya 2 sendok, gulanya 1 sendok.
Kopi biasa itu mah.
Ada-ada aja abang nih ah.
Di bagian transportasi.
Jadi kamu bisnisnya di bagian transportasi?
Iya, aku ngurusin antar jemput.
Kamu tukang ojek.
Bukan, antar jemput turis.
Antar jemput turis.
Tisna, lu emang bokis.
Halo, Pater Siregar dari Batang Toru ini.
Maaflah bos, 2 hari ini aku pergi keluar kota. Dan kebetulan.
Di tempat itu tidak ada signal, jadi aku tak bisa telepon kau.
Mak, kau kasih ke orang lain.
Lantas kenapa aku beli pulsa dan telepon kau sekarang?
Bang, berarti Tisna udah bayar HP-nya ya?
Memangnya dia bilang sama kau?
Lantas, kenapa kau bilang Tisna sudah bayar HP-nya?
Itu buktinya abang udah bisa nelpon lagi.
Aku lagi galau nih.
Mau curhat tapi nggak tahu sama siapa.
Kok sama sih?
Aku juga lagi galau.
Tapi gak ada temen buat curhat.
aku mah kebaga aja

Aduh.
bikin selamat udah sama tomat

kan kalo ngeri sih
Saya mau raker sambil mancing bersama di luar kota.
Ya elah. Nggak apa-apa, Pak.
Enggak. Selalu di situ.
Memang kamu rumahnya di mana?
Di Jalan Rawa Bebek Udik.
Kalau kamu di mana?
Hmm, kasih tahu nggak ya?
Kasih tahu dong.
Kan aku udah ngasih tahu rumah aku.
Gak, terusin aja ketawa sendirinya.
Makasih ya, Bang Ojak.
Ntar kalau dapat ikan tongkol buat saya aja.
Saya mancingnya di kolam ikan, bukan di laut.
Jadi nggak mungkin dapat tongkol.
Saya juga cuma bercanda.
Saya kan tetangga kamu.
Saya juga langganan ojek kamu.
Apalagi saya lebih tua dari kamu.
Jadi jangan dibecandain.
Kalau saya lagi marah dibercandain bagaimana?
Nasihatin.
Aja, Pak.
Harusnya kamu ngasih tahu ojak.
Bukan malah dibecandain.
Baru dua kali assalamualaikum.
Ada apaan, Be?
Tadi gue lewat warung.
Kira-kira sama kagak ya rasanya?
Sama kopi instan dari lu.
Jadi dari semalam lu ngerjain si Tisna?
Jadi kemarin kan dia pamer Facebooknya.
Nah, semalam gue add pakai Facebook palsu.
Isabel yang terluka.
Di mana kek?
Itu udah pasti dong.